Amanat Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Salam, Om Swastiastu.
Yang saya hormati Jenderal TNI Gatot Nurmantyo.
Para menteri dan Kapolri.
Para Kepala Staf Angkatan.
Para duta besar negara sahabat.
Hadirin dan undangan yang saya muliakan.
Yang saya cintai dan saya banggakan.
Puji dan syukur kita panjatkan.
Kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Atas limpahan karunia-Nya.
Kita dapat menyelenggarakan upacara serah terima jabatan.
Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Dalam keadaan tertib.
Aman, dan lancar.
Melengkapi ungkapan syukur ini.
Atas nama pribadi dan keluarga.
Saya mengucapkan terima kasih.
Kepada negara, pemerintah, dan rakyat Indonesia.
Atas kepercayaan yang telah diberikan kepada saya.
Untuk mengemban tugas dan amanah.
Melanjutkan kepemimpinan sebagai Panglima TNI.
Segenap prajurit.
Prajurit dan.
segenap prajurit dan asn tni
Yang saya cintai dan banggakan.
Hadirin dan undangan yang saya muliakan.
Berangkat dari ketaatan kepada hukum.
Dan konsistensi terhadap kebijakan.
TNI akan tetap berjalan.
Pada koridor kebijakan umum pembangunan kekuatan pokok minimum.
Serta melanjutkan program kerja yang telah dirilis.
Kritis oleh Jenderal TNI Gatot Nurmantyo.
Untuk itu, selaku penerus kepemimpinan.
Dan atas nama segenap prajurit serta ASN TNI.
Saya mengucapkan terima kasih dan penghargaan.
Kepada Jenderal TNI Gatot Nurmantio.
Atas segala pemikiran dan usaha.
Untuk menjadikan TNI lebih maju.
Dan dicintai oleh rakyat.
Kita tidak bisa pungkiri.
Selama kepemimpinan beliau.
Telah menjadikan TNI.
Salah satu institusi.
Yang paling dipercaya publik.
Dan di setiap kesempatan.
Beliau selalu mengumpandangkan.
Bersama rakyat, TNI kuat.
Hal ini telah membuka.

Dan melekat di hati sanubari.
Rakyat dan prajurit TNI.
Membaca potensi ancaman ke depan.
Harus dapat menerjemahkan.
Setiap bentuk konflik.
Yang sulit diprediksi.
Di mana diameter konflik.
Tidak lagi menjadi simetris.
Melainkan lebih sering bersifat asimetris.
Proksi dan hibrida.
Setidaknya potensi ancaman.
Yang perlu dicermati ke depan.
Dampak tantanan dunia baru.
Serta kerawanan keamanan di laut perbatasan.
Kesehatan lain yang dianggap.
Yang mengancam keutuhan.
Yang kita cintai bersama.
Memasuki tahun politik.
Memberikan warna yang beragam.
Akan terjadinya konflik.
TNI harus memegang teguh.
Dari tingkat atas.
Sampai satuan paling bawah.
Komitmen TNI memberikan perbantuan.
Kepada Pemda dan Polri.
Dalam pengamanan pilkada serentak.

Mengutamakan asas hukum.
Dan peraturan perundang-undangan.
Hadirin dan undangan yang saya menghormati.
Menyampaikan rasa hormat.
Bangga dan terima kasih.
Kepada Jenderal TNI.
Atas semua pengabdian jenderal.
Dan selamat bertugas.
Di ruang pengabdian yang baru.
Ucapan yang sama juga.
Saya sampaikan kepada
Ibu Neni Gatot Nurmantio.
Yang telah menjadikan.
Dan IKKT Pragati Wira Agini.
Semakin sulit dan berkembang.
Tantangan tugas TNI ke depan.
Tidaklah semakin ringan.
Namun, kita harus memiliki
Dengan kebersamaan seluruh prajurit.
Serta dengan dorongan.
Dan doa restu seluruh rakyat Indonesia.
TNI akan mampu.
Dalam menegakkan kedaulatan.
Menjaga keutuhan wilayah.
Dan melindungi segenap bangsa.
Serta tumpah darah Indonesia.
Kita harus bertekad.
Membangun tentara yang profesional.
Disiplin, militan, dan rendah hati.
Disiplin dan militan.
Menjadikan TNI hebat.
Dalam segala medan tugas.
Sedangkan dengan rendah hati.
Kemanunggalan yang kuat.
Sinergitas dari keempatnya itu.
TNI yang
Tangguh, dan percaya diri.
Kesungguhan ini bukanlah retorika.
Tetapi sebuah cita-cita.
Yang harus kita raih.
Dengan kerja keras.
Cita-cita itu bisa kita capai.
Tuhan Yang Maha Esa.
Kesehatan, kekuatan, dan bimbingannya.
Kepada kita sekalian.
Dalam melanjutkan tugas dan pengabdian.
Kepada bangsa dan negara.
Yang sangat kita cintai bersama.
Sekian dan terima kasih.